Tim Social Resilience Lab Nanyang Technological University Singapura memprediksi
Dalam skenario terburuk, kasus positif COVID-19 di Jakarta akan terus meningkat dalam 2 bulan ke depan.
Kelompok peneliti lintas disiplin ini meramalkan jumlah pasien akan melampaui kapasitas tempat tidur rumah sakit.
Jika ini terjadi, maka pada periode Oktober mendatang,
Tingkat kematian pasien COVID-19 di Jakarta bisa meningkat 3 kali lipat dibandingkan saat ini.
Sesuai dengan rencana Gubernur DKI Jakarta, per 14 September mendatang,
Ibu kota akan kembali memberlakukan PSBB.
Pembatasan ketat operasional transportasi publik.
Satgas Penanganan COVID-19 mengimbau apabila merasa tidak sehat,
Jangan menggunakan moda transportasi umum.
Serta mengajak masyarakat untuk membersihkan diri sebelum berinteraksi dengan orang lain setelah menggunakan transportasi umum.
Jadi ketika kita bepergian menggunakan transportasi umum,
Kita tidak tahu kapan dan di mana virus itu berada.
Jadi kita harus ekstra hati-hati sebelum kita berinteraksi dekat dengan anggota keluarga kita.
Atau orang-orang di kantor.
Kita harus memastikan diri kita tuh bersih dulu.
Makanya tadi protokol kedatangannya adalah kita cuci tangan, kita bersihkan barang-barang bawaannya.
Kemudian juga kalau bisa bersihkan baju kita.
Masyarakat diminta lebih bijak dalam memilih moda transportasi umum.
Dan mematuhi protokol kesehatan.
Demi memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19 yang semakin meningkat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.